Ngapain di sini?
Kamu kerja sukarela.
Katanya aku bisa jelasin.
Aku bisa jelasin ya.
Lebih baik kalian ngobrol aja di rumah.
Mulai saat ini.
Kamu dan adik kamu.
Keluar dari rumah sakit ini.
Kamu saya pecat.
Bete kan seharian.
Permisi, Bapak Jody.
Mulai berani nantang nih anak.
Saya tadi telatnya.
Nggak jadi nganterin ibu ke tempat.
Acara yang kemarin Ibu bilang.
Justru saya mau menyampaikan kabar.
Yang gembira banget untuk Pak Maman.
Bapak Irwin Syah.
Sudah mendapatkan ganjaran.
Dan dia akan hidup sengsara.
Menderita seumur hidupnya.
Pak Maman tahu kan?
Anaknya Irwin Syah yang di Amerika?
Dari Amerika suruh pulang ke Indonesia.
Karena dia kalah judi.
Dan saya tahu duluan.
Den Valdo bangkrut.
Kok kayaknya Pak Maman nggak.
Gak senang, gak puas.
Kayak ada yang dipikirin.
Bukan begitu, Bu.
Biar bagaimanapun juga kan.
Ya, mantan majikan.
Saya tahu Pak Maman orangnya sangat baik, terkadang terlalu baik.
Pak Maman, ini tolong taruh di mobil ya.
Masya Allah, kenapa Faldo jadi kebablasan begitu?
Tidak. Tidak akan aku biarkan anak dan cucuku makin hancur, baik akhlak dan hidupnya.
Ya pastilah kenapa-kenapa. Siapa juga yang gak jantungan.
Ngedenger anak laki-lakinya ngabisin harta di Amerika.
Tante, tante, udah. Tante jangan marah-marah ya.
Nona janji dalam waktu seminggu Nona dan keluarga bakalan keluar.
Keluar dari rumah Pak Maman, jadi tante jangan kecewa ya.
Kenapa harus keluar? Ini kan bukannya lebih enak kita di sana.
Kan ada Pak Maman.
Loh, kok tante ikutan, jangan ikutan pukul saya dong.
Eh, saya heran ya. Ibu kamu tuh dulu tuh ngidam apa sih?
Sampai kamu gak tahu diri kayak begini?
Eh, Nona, kamu secepatnya pergi ya dari rumah saya kalau kamu berhutang budi.
Tapi kamu jangan bilang sama Pak Maman ya kalau saya usir.
Tapi Tante, ini kan mama.
Aduh, nyamuk tuh Kak di bibir. Astaga.
Udah, kakak nggak usah ngomong tuh, jadinya banyak nyamuk mulutnya.
Tante, iya ya, Tante nggak usah khawatir ya. Nona bakalan cepet-cepet keluar kok dari rumah Pak Maman ya.
Bagus kalau kamu punya rasa malu ya.
Katanya, aku udah mikirin kalau katanya sama Kak Faldo tuh harus ketemu.
Dan kita bareng-bareng cari jalan keluarnya.
Karena kan nggak mungkin kita selamanya tinggal di rumah Pak Maman, Kak.
Jadi gara-gara itu kamu ke sini?
Kenapa sih orang tuanya Jody bisa ada di rumahnya Nara?
Kamu nggak bisa ngehandle pacar kamu yang nyebelin itu ya?
Katanya, pertama, Jody itu bukan pacar aku lagi.
Dan yang kedua, aku juga nggak tahu kenapa mereka bisa ada di rumah Pak Maman.
Apalagi tahu masalah Valdo, aku nggak ngerti.
Jadi kamu ke sini untuk minta uang, kan?
Tapi kamu masih ingat kan?
Semua gaji aku depositokan bersama peninggalan Eyang.
Dan kamu tahu kan duit itu di mana?
Jadi aku sekarang hidup dengan seadanya aja. Ngerti kamu?
Tapi justru itu, Kak.
Kakak harus nolongin kita sekeluarga.
Kakak nyumbang kek sedikit.
Terus nanti aku sama Kak Faldo kita bakal cari kerja.
Mulia banget sih kamu.
Tapi pasti akhirnya aku yang menghidupi kamu, Papa, Mama, Kak Faldo.
Karena hanya aku yang punya otak dan bisa cari kerjaan.
Katanya tuh selalu ngeluh kalau misalnya keluarga kita tuh nggak nganggep kakak.
Kakak tahu kenapa?
Sifat kakak tuh ngebuat mama tuh selalu marah sama kakak dan.
Iya, bikin semuanya jadi sebel sama kakak.
Kamu sekarang berani marahin aku ya?
Kamu sekarang berani marahin aku?
Buat masalah lagi di rumah sakit ini.
Gimana enggak, Pak?
Katanya mau kerja sukarela.
Malah pacaran di sini.
Kemarin aja dia sama pacarnya, Pak, di sini.
Kamu ngapain di sini?
Kamu kerja sukarela?
Katanya aku bisa jelasin.
Aku bisa jelasin ya.
Lebih baik kalian ngobrol aja di rumah.
Mulai saat ini.
Kamu dan adik kamu keluar dari rumah sakit ini.
Kamu saya pecat.
Pak, tapi.
Lebih baik keluar sekarang.
Ikut aku sekarang.
Aku tuntut kamu.
Ikut kamu sekarang.
Kenapa sih kamu selalu bikin aku susah?
Ngapain kamu kerja di sini?
Kenapa kamu nggak cerita sama aku dulu?
Aku nggak sudi punya adik kayak kamu.
Kamu bukan adik aku lagi.
Ayo.
ayo keluar kamu
Aku bukan adik kakak yang bisa dibanggain.
Yang nganggep aku punya orang.
Tua dan saudara yang bisa aku banggakan depan orang-orang. Apa
Serakah sekali. Kenapa kamu ambil semua?
Semua yang aku mau. Perhatian Mama, Jody, lalu Nara.
Nggak masuk?
Pergi lo dari sini.
Dan jangan pernah datang lagi, ngerti?